Politikus senior Amien Rais melontarkan dugaan Presiden Joko Widodo akan meminta MPR menggelar sidang istimewa.
Ia mengatakan sidang istimewa itu nantinya akan mengusulkan pasal mengenai masa jabatan presiden 3 periode.
Pernyataan tersebut disampaikan melalui YouTube channel miliknya yang diunggah Sabtu malam lalu.
Menurut Amin, sebelum sidang istimewa digelar, Joko Widodo akan terlebih dahulu menguasai semua lembaga tinggi negara Indonesia.
Jadi mereka akan mengambil langkah pertama meminta sidang istimewa MPR.
Ya mungkin satu dua pasal yang katanya perlu diperbaiki, yang mana saya juga tidak tahu.
Tapi kemudian nanti akan ditawarkan pasal baru yang kemudian memberikan hak bahwa presiden itu bisa dipilih 3 kali.
Merespons hal tersebut, Wakil Ketua MPR.
Dari fraksi PDIP Ahmad Basarah kepada detik.com menegaskan,
Baik di lingkup internal PDIP maupun MPR, tidak sama sekali ada pembahasan tentang perubahan masa jabatan presiden menjadi tiga periode.
Ia menyebut masa jabatan presiden dua periode sudah cukup dan tidak perlu diubah lagi.
Sementara itu, tenaga ahli Kepala Staf Presiden Ade Irfan Pulungan juga membantah pernyataan Amin tersebut.
Kepada cnnindonesia.com, ia menegaskan.
Presiden Joko Widodo tak ingin melanggar ketentuan yang
Tertuang dalam Undang-Undang Dasar 1945 sebagai Konstitusi Negara Indonesia.
Ia justru meminta Amin Rais mengisi hari tuanya dengan berbuat hal positif ketimbang menghasut orang banyak.
Wacana tentang jabatan presiden tiga periode tersebut sebenarnya sudah pernah ditolak oleh Jokowi.
Wacana mengenai jabatan presiden menjadi tiga periode muncul bersamaan dengan usulan amandemen Undang-Undang Dasar 1945 pada 2009.
Presiden merasa ditampar dan dijerumuskan oleh pihak yang
Mengembuskan isu tersebut.
Ia juga menilai amandemen UUD 1945 tidak perlu dilakukan.
Sebagai produk pemilihan presiden yang dilakukan langsung oleh rakyat berdasarkan konstitusi.
Jokowi menyatakan dengan tegas menolak usulan masa jabatan presiden 3 periode. Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.